Rutan se-DKI Jakarta memperketat protokol kesehatan.
Pasca temuan puluhan napinya yang positif COVID-19.
Selain tak lagi menerima tahanan positif COVID-19,
Sejumlah blok pun disiapkan guna tempat isolasi mandiri.
Bagi napi yang terpapar COVID-19.
Ditemui di Rutan Salemba Senin sore,
Kepala Divisi Permasyarakatan Kanwil Kementerian Hukum dan HAM.
DKI Jakarta Edi Kurniadi.
Mengatakan setelah ditemukan 48 tahanan.
Yang dinyatakan positif COVID-19.
Seluruh rumah tahanan dan lapas di DKI Jakarta.
Memperketat aturan protokol kesehatan.
Rutan dan lapas kini tak menerima tahanan.
Dengan hasil swab positif COVID-19.
Tak hanya menolak napi atau tahanan positif COVID-19,
Rutan dan lapas di DKI pun telah menyiapkan blok.
Bagi mereka yang baru datang.
Untuk melakukan isolasi mandiri 14 hari.
Atau minimal 10 hari.
Kalau kemarin-kemarin kan kita masih ada yang ke Wisma Atlet.
Tapi saat ini Wisma Atlet juga sudah penuh.
Jadi kita menyiapkan.
Bangsal tersendiri ya, blok tersendiri untuk melakukan isolasi mandiri.
Kita sediakan kalau di setiap lapas rutan itu.
Ada yang satu blok, ada yang dua blok.
Ya, tergantung berapa banyaknya.